Babak baru kasus cat mesum Rizik Sihab dan Firza Hussein dimulai setelah Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mencabut SP3 kasus ini.
Berikut rekam jejak dan fakta dalam kasus yang sempat heboh dengan julukan Balada Cita Rizieq ini.
Kasus ini berawal dari sebuah situs beralamat www.baladacintarizik.com pada awal 2017.
Situs tersebut memuat konten gambar percakapan tak senonoh dalam aplikasi WhatsApp antara seorang pria yang disebut sebagai Rizik Sihab.
Dan perempuan yang disebut-sebut Firza Hussein.
Pelapor Jeffrey Azhar melampirkan bukti print out percakapan mereka.
Rizik dan Firza pun buka suara soal hebohnya percakapan itu.
Firza Hussein melalui keluarganya membantah, begitupun Rizik Sihab.
Pertengahan Mei 2017, Firza Husein ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara Rizik Sihab berstatus tersangka pada 29 Mei 2017.
Saat itu Rizik Sihab belum bisa diperiksa karena sudah terbang ke Arab Saudi.
Dan Polda Metro menerbitkan DPO.
Selama Imam Besar FPI itu di Arab Saudi, pengacara Rizik Sugito Atmo Parwiro mengatakan
Kliennya akan pulang ke Indonesia, namun Rizieq meminta rekonsiliasi dengan pemerintah.
Pada Juni 2018, polisi membenarkan status SP3 kasus chat mesum Rizieq Shihab.
Polisi menyebut ada permintaan resmi dari pengacara untuk di SP3.
Selain itu, kasus chat mesum dihentikan karena penyidik belum menemukan pengunggah percakapan.
Kasus ini dapat dibuka kembali bila ditemukan bukti baru.
Desember 2020, kasus cat mesum Rizik Sihab diperintahkan untuk dibuka lagi.
Hal itu diungkapkan oleh kuasa hukum pemohon Abi Febrianto.
Ia berharap semua pihak mematuhi dan melaksanakan putusan pra-peradilan tersebut.
Isi putusannya yang pertama itu.
Memerintahkan kepada termohon agar melanjutkan proses penyidikan.
Proses hukum dari yang pertama.
Saudara Firza Husein.
Ya, kalau kita sih meminta.
Setelah dibacakan tadi putusan.
Khususnya Polda Metro Jaya, pihak kepolisian.
Itu segera melaksanakan amar putusan yang dibacakan oleh majelis hakim.
Kasus video syur Gisella Anastasia dan pencabutan SP.
Sama-sama ditangani Polda Metro Jaya.
Ada satu orang yang sama di balik kasus Rizik dan Gisel.
Dia ialah Febrianto Dunggio.
Tak hanya kasus video Sior Gisel dan Mirip Jedar.
Febri juga terlibat dalam pelapor kasus dugaan penyebaran kebencian.
Oleh pakar hukum tata negara Refli Harun.
Bersama Suginur Raharja alias Gus Nur.
Pada 2017, Febrianto Dunggio adalah kuasa hukum pemohon.
Dalam kasus dugaan chat mesum dengan tersangka Rizik Sihab.
Adalah seorang pengacara di firma hukum yang ia dirikan bersama kawannya.
Ia merupakan Ketua Umum Aliansi Pejuang Muda Indonesia.
Yang kerap membantu masyarakat yang butuh pendampingan hukum secara cuma-cuma.